Kuasa hukum Ustadz Abu Bakar Ba'asyir meminta agar rencana pembebasan Ba'asyir.
Tidak dikaitkan dengan politik, terutama karena masuk tahun pemilu.
Ketua Tim Pengacara Muslim Mahendra Data menegaskan.
Bebasnya Basir memang sudah menjadi hak karena Basir sudah menjalani 2/3 masa pertahanan.
Sebelumnya Ustadz Abu Bakar Basir mendapatkan remisi selama 36 bulan.
Dari remisi hari besar nasional dan hari besar keagamaan.
Namun meski mendapatkan jatah remisi, Ustadz Abu Bakar Ba'asyir tak pernah mau mengajukan permohonan bebas bersyarat.
Aturan tersebut tertuang dalam Peraturan Pemerintah Nomor 99 Tahun 2020.
Bahwa narapidana teroris jika ingin mendapat pembebasan bersyarat.
Harus menandatangani pernyataan akan tunduk dan setia kepada Pancasila.
Atas dasar alasan kemanusiaan karena usia dan penyakit yang diderita Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Presiden Jokowi sebagai pemegang kekuasaan tinggi.
Akhirnya mengesampingkan aturan PP nomor 99 tahun 2022.
Tim pengacara pemerintah Yusril Ihza Mahendra menekankan.
Ustadz Abu Bakar Ba'asyir akan bebas tanpa syarat.
Ini masalah hukum, bukan masalah politik, apalagi masalah gift, pemberian.
Ini bukan karena membuktikan apa pun.
Sekali lagi, ini bukan.
Membuktikan apa pun yang bersifat politis.
Saya tidak terima.
Sekali lagi, kalau ada yang menggembar-gemborkan ini sebagai wujud cinta ulama.
Maka dengan amat menyesal kami harus gembar-gemborkan.
Bahwa pembebasan bos Century Robert Tantular sebagai bukti cinta terhadap koruptor.
Nggak boleh begitu.
Jadi ambil ini sebagai.
Sesuatu hal yang biasa dan menurut hukum yang berlaku.
Kemudian, bahwa perjalanan menuntut pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir itu.
Sudah sejak lama kami lakukan.
Kami, tim pengacara Muslim dan juga kuasa hukum Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Ini bukan tiba-tiba lagi duduk-duduk dapat.
Anugerah atau dapat buah jatuh pembebasan.
Kami telah mengurusnya sejak lama.
Abu Bakar Ba'asyir, pendiri Jamaah Ansharut Tauhid yang terlibat kasus terorisme, akan bebas bersyarat.
Pembebasan dilakukan dengan alasan kemanusiaan.
Grasi diberikan oleh Presiden Joko Widodo mengingat Basir sudah berusia 80 tahun.
Dan kondisi kesehatannya menurun.
Wah, ya itu saya kira sesuatu yang surprise, satu langkah.
Itu kemanusiaan memberikan semacam hadiah yang luar biasa.
Karena orang sudah tua dan itu saya kira langkah besar.
Kemanusiaan untuk bisa membebaskan.
Bahkan saya dengar bukan hanya ingin membebaskan beliau itu.
Ingin mengobati juga supaya sehat.
Itu kan itu langkah presiden yang luar biasa menurut saya itu.
Kasus hukum yang menjerat Abu Bakar Ba'asyir dimulai sejak tahun 1990.
Ketika dirinya menentang pemerintahan kala itu.
Menurut data yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia,
Setidaknya lebih dari dua kali Abu Bakar Ba'asyir mendekam di penjara.
Pada tahun 1982, Abu Bakar Bashir bersama Abdullah Ahmad Sungkar.
Ditangkap dan dijatuhi hukuman 9 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Sukoharjo.
Karena ingin mengganti dasar negara Pancasila.
Tidak sampai di situ, pada tahun 2003 Abu Bakar Ba'asyir kembali mendekam di penjara.
Divonis Pengadilan Negeri Jakarta Pusat karena melanggar imigrasi dan tindakan makar.
Lalu pada 3 Maret 2005, ia divonis 2 tahun 6 bulan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Karena bersalah melakukan permufakatan jahat.
Tidak sampai di situ, 16 Juni 2011 Abu Bakar Ba'asyir kembali divonis penjara.
Kali ini 15 tahun penjara diputuskan oleh Majelis Hakim Jakarta Selatan.
Karena terbukti terlibat pelatihan militer kelompok teroris di Aceh.
Keluarga Abu Bakar Ba'asyir akan menggelar syukuran untuk menyambut kebebasan pengasuh Pondok Pesantren.
dari lapas gunung sindur bogor
Abu Bakar Ba'asyir dipastikan segera menghirup udara bebas pada 2 atau 3 hari mendatang.
Untuk menyambut kedatangannya, keluarga pun menyiapkan syukuran atas kepulangan Ba'asyir.
Putra Abu Bakar Ba'asyir, Abdurrahim, yang baru menjenguk ayahnya menjelaskan bahwa upaya pihak keluarga.
Untuk membebaskan ayahnya menuai hasil dengan campur tangan Yusril Ihza Mahendra.
Yang juga penasihat hukum Jokowi Ma'ruf Amin.
Akhirnya Presiden Joko Widodo mengabulkan kebebasan ayahnya tanpa syarat.
Kami pihak keluarga jelas sangat bergembira dengan pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini.
Dan bersyukur sekali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa ini adalah sebuah nikmat besar yang harus kami syukuri.
Dan berterima kasih kepada semua pihak yang terkait ya dengan upaya untuk pembebasan beliau ini.
Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas dengan kebaikan di dunia dan akhirat insyaallah.
Syukuran kecil-kecilan lah di pesantren gitu ya, bahwa ayah kami yang selama ini di penjara bisa pulang.
Maka kami akan adakan sambutan begitu sambil syukuran pada mengundang tetangga-tetangga dan sekitarnya.
Untuk kemudian nanti insya Allah hadir bersama dengan kita di sini.
Menurut Rohim, ia mengaku tengah melakukan upaya persiapan terkait penyambutan ayahnya.
Rencananya Ba'asyir akan tinggal di kediaman Iim di kompleks pondok.
Rohim mengaku belum mengetahui secara pasti kapan ayahnya bisa keluar dari penjara.
Saat ini pembebasan masih dalam tahap proses administrasi.
Sementara itu, Laskar Umat Islam Solo menyambut baik dan mendukung langkah yang diambil Presiden Jokowi.
Indro Humas Laskar Umat Islam Solo berpesan agar Jokowi tidak takut menghadapi intervensi negara asing.
Yang tidak terima pembebasan Abu Bakar Ba'asyir karena Jokowi adalah kepala negara yang berdaulat.
Ya, kita bersyukur.
Kemudian berbahagia karena ulama Solo, ulama nasional bisa bersama-sama lagi dengan keluarga.
Dengan masyarakat Ngruki, keluarga besar pondok.
Dengan harapan nanti selama di pondok bisa memberikan tausiah kepada santri minimal.
Kemudian kunjungan dari masyarakat.
Yang jelas sikap kebijakan dari pemerintah terhadap Pak Jokowi ini kita dukung.
Kali ini juga ada semacam tekanan terhadap pemerintah dari Australia.
Kita berharap dari Jokowi pun juga tidak perlu takut atas tekanan dari dunia internasional.
Sehingga apa yang menjadi kebijakan ini betul-betul Pak Presiden Jokowi sebagai kepala negara.
Sebelumnya, Ketua Partai Bulan Bintang sekaligus penasihat hukum Jokowi Ma'ruf Amin.
Yusril Ihza Mahendra, mengatakan pertimbangan Presiden Jokowi menyetujui pembebasan Abu Bakar Ba'asyir.
Karena didasari rasa kemanusiaan.
Selain itu, soal kondisi kesehatan Abu Bakar Ba'asyir selama menjalani masa tahanan di Lembaga Pemasyarakatan Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Ba'asyir juga telah menjalani hukuman 9 tahun dari 15 tahun penjara.
Sri Hartono, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Pembebasan Abu Bakar Ba'asyir oleh Presiden Jokowi dengan alasan kemanusiaan mulai menuai polemik.
Apakah latar belakang kemanusiaan satu-satunya alasan?
Utama pembebasan Abu Bakar Basir yang didakwa terlibat sejumlah aksi teror bom di tanah air.
Atau adalah selasan politis yang justru mengemuka di balik kebijaksanaan pembebasan tanpa syarat ini?
Bersama saya di studio telah hadir Ruhut Sitompul, juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Selamat malam, Bang Ruhut.
Terima kasih sudah join dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kemudian juga ada narasumber kami lain, Ali Lubis, juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Selamat malam Bang Ali.
Selamat malam Mas Yuda.
Kalau tadi ini sebenarnya tujuannya adalah lebih kemanusiaan.
Kalau mungkin Bang Ruhut, mungkin juga Bang Ali sudah mendengar dan melihat bahkan.
Tapi mungkin masyarakat agak sedikit terkejut.
Apakah alasan kemanusiaan, pertimbangan kesehatan itu merupakan salah satu variable utama yang membuat Presiden Jokowi
Membebaskan Abu Bakar Ba'asyir tanpa syarat, mungkin ke Bang Luhut ada pertimbangan lain nggak?
Atau memang hanya itu saja indikatornya?
Ya memang hanya kemanusiaan.
Itu tegas saya katakan.
Kenapa Pak Yusril itu sebagai penasehat?
Tokoh ulama kita ya, kita hormati beliau ulama.
Pak Basir dan juga beliau lawyer Pak Jokowi Ki Haji Ma'ruf.
Beliau memohonkan itu karena kita tahu keluarga juga mengharapkan.
Karena umurnya kan sudah di atas 80 tahun ya, 81 lebih.
Jadi yang kita lihat di sini dia juga sakit-sakit.
Saya rasa 9 tahun dia menjalani hukuman. Ya.
Sangat memenuhi syarat kaitan dengan hukum juga, dengan undang-undang.
Jadi kalau saya rasa bahkan kita harus terima kasih kepada Pak Joko Widodo.
Beliau memang mendengar ya siapa pun.
Bukan hanya Pak Yusril karena dia sebagai lawyernya.
Saya rasa siapa pun.
Dan saya rasa ini juga nanti bisa menjadi begini ya.
Kalau saya, kebetulan saya praktisi hukum.
Saya rasa perlu siapa pun dia, ya.
Dalam tahanan itu udah umur di atas kepala 8.
Kita tariklah ke diri siapa pun yang umurnya udah kepala 8.
Kesehatannya sudah terganggu.
Yang penting dia sudah menjalani hukuman.
Dan ini sudah syarat kaitan yang dilakukan oleh Pak Basir sudah.
Beliau taat hukum.
Saya ke Bang Ali.
Bang Ali, apakah Anda melihat ada narasi politik lain dibalik memang unsur kemanusiaan dan faktor kesehatan dari Abu Bakar Ba'asyir yang harus dipertimbangkan?
Kebetulan saya orang Islam.
Saya sebenarnya mengucap alhamdulillah dulu ya.
Alhamdulillah karena terkait akan dibebaskannya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Karena kan beliau ulama.
Artinya kan sebagai umat Islam kita harus takzim kepada ulama.
Itu dulu yang pertama.
Kalau terkait alasan kemanusiaan.
Alasan kemanusiaan ini memang agak menarik kalau kita bahas ya.
Menurut saya hal pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini bukan hal yang istimewa.
Bahkan ini hal yang biasa-biasa saja.
Bahkan ada yang menganggap kalau ini merupakan suatu bentuk hadiah. Ya.
Upayakan melalui Pak Presiden.
Menurut saya ini hal yang biasa saja.
Kita flashback sebentar.
Di bulan Desember kemarin itu ada dibebaskan secara bersyarat juga itu bos Senturi.
Bos Bank Senturi yaitu Pak RT.
Bahkan beliau mendapatkan remisi jauh lebih banyak dari Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Bahkan sampai 77 bulan.
Jadi menurut saya.
Dari sisi hukum ini hal yang biasa.
Tidak ada istimewanya.
Karena ini merupakan hak dari Pak atau Pak Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Karena sudah menjalani 2/3 masa hukuman.
Bahkan aturannya kalau berdasarkan hitung-hitungan gitu kan.
2/3 itu bahkan seharusnya di tanggal 23 Desember kemarin.
Itu yang kedua.
Yang ketiga ingin saya sampaikan adalah.
Terkait topik kita malam ini, apakah politik atau simpatik.
Kalau dari sisi politik.
Tentunya opini beredar di masyarakat tentunya bermacam macam.
Ada yang mengatakan ini politik.
Ada yang mengatakan berbau politik.
Bahkan ada yang mengatakan ini terkait misalnya ingin menarik simpatik dari ulama misalnya kan.
Atau dari umat Islam.
Saya jelas mengatakan di sini bahwasanya.
Kalau terkait politik, orang beropini sah-sah saja.
Tapi kalau saya kebetulan praktisi hukum, sama kayak Bang Ruhut tadi sampaikan.
Dari sisi hukum sebetulnya.
bahkan ada satu hal
Ada satu pertanyaan timbul.
Dasar hukum yang diambil oleh Pak Jokowi ini.
Langkah Pak Jokowi ini apa?
Katakan misalnya kalau pembebasan bersyarat.
Kita tahu kok Prof Yusril jelas mengatakan di media.
Bahwasanya pembebasan ini tidak ada syaratnya misalnya.
Nah, ini kan jadi tidak sinkron nih.
Artinya kalau bebas bersyarat itu kan mesti ada yang ditandatangani.
Ini pernyataan, bahkan ada suatu pernyataan yang Ustadz Abu Bakar Ba'asyir tidak mau tanda.
Yang kedua misalnya terkait kemanusiaan.
Mungkin baru pertama ini saya selama menjadi praktisi hukum.
Mungkin Bang Ruhut nggak tahu lah.
Ada pertimbangan untuk membebaskan orang itu dasar kemanusiaan.
Artinya saya sih pada prinsipnya setuju membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini terkait.
Mungkin usia udah sepuh, 81, faktor kesehatan dan lain-lain.
Tapi kalau tidak ada dasar hukum yang jelas.
Ini akan menjadi ketidakadilan dalam hukum itu sendiri.
Di luar sana mungkin, di lapas mana pun banyak orang yang seperti Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Misalnya faktor usia, sakit-sakitan itu banyak.
Nah, bagaimana Pak Jokowi bisa menjelaskan hal ini terkait napi-napi lain?
Artinya prinsipnya semua setuju terkait ini.
Tapi tentu dalam kesetujuan kita ini kan kita negara hukum.
Harus jelas rule of law-nya jelas, aturan mainnya jelas, dasar hukum juga jelas.
Jangan sampai kemudian hari menjadi.
Bumerang sendiri buat Pak Jokowi gitu loh.
Artinya kok yang ini dilakukan seperti ini, yang ini enggak.
Nah, jadi bumerang sendiri.
Nah, itu yang nanti mungkin Bang Ruhut kali bisa menambahkan.
Sebelum Bang Ruhut akan memberikan statement terkait dengan pernyataan dari Bang Ali.
Ini ada kita simak dulu pernyataan dari Wasekjen PAN Saleh Partonoan Daulay.
Yang menyatakan terkait dengan apakah hal ini benar-benar murni atas pertimbangan kemanusiaan.
Seperti yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Ataukah memang ada alasan dan niat lain?
Tapi kita akan membahas lagi hal ini nanti setelah jeda.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi sebelum jeda ke Bang Ali, tadi saya juga Bang Ruhut.
Ada statement dari sejumlah tokoh politik nih ya.
Salah satunya dari Saleh Daulay.
Mungkin kita bisa perhatikan seperti apa tokoh ini.
Berbicara mengenai kebijakan Presiden Jokowi.
Apakah hal ini benar benar murni atas pertimbangan kemanusiaan?
Seperti yang disampaikan Presiden Jokowi.
Ada alasan atau ada niat lain?
Dan hal ini sepertinya memang dipertanyakan.
Kemudian kita ke tokoh selanjutnya yang memberikan statement terkait hal ini.
Kita lihat pernyataan dari Arsul Sani, Sekjen P3.
Yang mengatakan bahwasanya dalam RKUHP.
Ajuan pemerintah narapidana yang telah berumur 70 tahun.
Dapat dilepaskan dari kewajiban.
Menjalani hukuman pidana penjara dan.
Dari yang masih tersisa.
Dan di pasal ini secara prinsip telah disetujui oleh fraksi-fraksi di DPR.
Kemudian saya ke Bang Ruhul. Bang Ruhul.
Kalau tadi Bang Ali mengatakan sebenarnya kalau usia 70 tahun semua orang setuju.
Faktor kesehatan juga setuju.
Tetapi apakah ini akan diberikan standar yang sama kepada terpidana lain?
Yang mengalami kondisi serupa.
Ataukah hanya kasus ini sendiri, Bang?
2 tahun yang lalu waktu saya meninggalkan DPR.
Dari Komisi 3.
Seperti yang dikatakan tadi oleh Sani.
P3 itu benar.
Tinggal belum disahkan.
Kita memang melihat apalagi sekarang LP kita.
Jalan satu-satunya mungkin itu.
Tapi kembali tadi udah baik sekali adik saya Ali Lubis menjelaskan.
Kaitan beliau sudah menjalankan ya.
Jadi memang sudah waktunya.
Jadi tinggal seperti yang dikatakan Pak Ali Lubis tadi.
Gimana dengan yang lain-lain?
Yang lain-lain saya rasa kalau udah memenuhi syarat nggak ada masalah.
Silakan lawyernya nanti mengajukan.
Di sinilah.
Kenegarawanan seorang Joko Widodo.
Beliau sangat arif dan bijaksana.
Rasa kemanusiaan beliau sangat tinggi.
Jadi silakan aja.
Itu tadi kan Sani tegas mengatakan.
Bahkan yang di atas 70-an.
Karena udahlah.
Kita nggak usah lagi menutupi diri kita.
Kita masih kuat, masih apa ya.
Mesti hanya hitungan jari lah.
Orang seperti Pak Jusuf Kalla.
Itu kan berkat Tuhan.
Pak Luhut Binsar Panjaitan itu berkat Tuhan.
Beberapa toko lainnya ya.
Tapi mungkin karena mereka menjaga kesehatan yang baik fisiknya.
Tapi rata-rata standar apalagi ini udah 80.
Dan buktinya orang mau bilang itu politik atau apa.
Kembali gini deh.
Kita lihat kepada keluarga Pak Basir di Solo.
Semua mereka berterima kasih ya.
Mereka menunggu akan menyambut orang tuanya.
Jadi udahlah kita nggak usah apa.
Ya kalau ada yang politik mengatakan demikian.
Karena kita kebetulan sekarang lagi pilpres.
Biar aja dia ngomong itu.
Biarlah rakyat yang menilai.
Bang Ruhut, tapi terkait dengan mekanismenya.
Sampai sekarang masih sumir ya.
Apakah ini gerasi, amnesti?
Kemudian dari pihak Abu Bakar Basir.
Sampai sekarang dia tidak berkenan untuk menandatangani prasarat.
Apabila dia mau mengakui negara kesatuan Republik Indonesia.
Itu kan ramai dibicarakan.
Ini kan masih proses.
Beliau juga belum keluar.
Kan kita nggak tahu.
Jangan kita mendahului lah.
Kita lihatlah.
Mungkin aja nanti diteken Pak Basir.
Itu memang aturan.
Tapi kadang-kadang saya sedih.
Ada hal-hal yang kita.
Orang mungkin mau menekan.
Tapi kelakuannya ya kita tahu.
Nggak NKRI juga.
Nggak merah putih juga.
Nggak pernah juga membawa merah putih ke mana-mana.
Bahkan bendera hitam yang dibawa.
Ini reformasi rakyat cerdas.
Biar rakyat yang menilai.
Tapi kebijakan Pak Joko Widodo.
Sebagai Presiden Republik Indonesia ke-7.
Saya ke Bang Ali.
Bang Ali, tadi yang menarik dari statement Anda adalah.
Sebenarnya ini bukan sesuatu yang istimewa.
Bukan sesuatu yang spesial.
Karena sebenarnya di 23 Desember lalu.
Seharusnya sudah bahkan bisa dibebaskan secara bersyarat.
Lalu kenapa ini seolah olah memang menjadi.
Orang melihat sebagai momen.
Momentum saja ya.
Seperti mengambil momen.
Saat sebelum pilpres.
Berita ini mencuat di media kan.
Setelah debat pilpres pertama.
Masalah hukum, HAM, teroris, dan tipikor.
Besok harinya keluar berita terkait.
Pembebasan Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Kalau dari sisi politik.
Saya tanda kutip begitu.
Ini jadi pertanyaan.
Kalau memang mau.
Semacam Bang Ruhut bilang tadi.
Ini suatu kebijakan.
Dari Pak Jokowi yang katanya begini.
Kenapa tidak dari sebelum-sebelumnya gitu loh.
Menjelang pilpres ini.
Bisa saja setelah pilpres.
Masih menjabat ketika setelah pilpres.
Kan sampai Oktober.
Ini yang menjadi.
Agak berbau politik.
Bisa dikaitkan misalnya.
Terkait pembebasan ulama ini.
Terkesan Pak Jokowi ingin membaik-baiki ulama.
Ada yang beropini seperti itu.
Bahkan ada yang berkesan.
Ingin menarik simpatik.
Khususnya yang punya masa.
Misalnya umat-umat Islam gitu.
Kalau saya berpendapat begini.
Hal seperti itu.
Ketika Pak Jokowi mengangkat.
Yang notabene Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Beliau juga sama.
Seolah olah ingin menjadi.
Atau orang yang.
Ini saya ada contoh survei.
Sudah selesai menurut saya.
Elektabilitas Pak Jokowi itu.
Kebijakan-kebijakan beliau terkait pada.
Atau apa segala macam.
Itu tidak ada pengaruh.
Misalnya ini ada survei dari
Carta Politika baru-baru kemarin.
Di sini jelas dikatakan.
Jadi menurut saya.
Artinya kebijakan-kebijakan seperti ini.
Mengangkat elektabilitas dari Pak Jokowi itu sendiri.
Kalau menurut saya.
Kalau orang beropini.
Kembali lagi saya bilang tadi.
Misalnya 2018 kemarin.
Atau setelah pilpres sekalipun.
Pada saat itu pun.
Pak Jokowi masih.
Gitu loh. Nah, tapi yang jadi pertanyaan di sini.
Dari sisi hukum.
Karena saya praktisi hukum.
Adilan hukum tadi tersebut.
Ini kan harus jelas dulu.
Siapa nanti yang menandatangani surat.
Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pak Jokowi sendiri.
Hukum dan HAM itu sendiri.
Besok produk itu kan beda-beda.
Ini kan akan.
Semacam tadi kata Bang Ruhut.
Jangan mendahului segala macam.
Tapi itu menjadi.
Tapi kalau nanti.
Produknya seperti apa.
Keadilan hukum itu.
Karena nanti semua pun akan.
Negara kita jelas negara hukum.
Kayak Pak Jokowi juga.
Harus taat kepada hukum itu sendiri. Artinya ini.
Kita negara hukum.
Bukan negara kekuasaan.
Jadi tidak boleh serta merta.
Saya tidak suka.
Tidak sesuai koridor hukum.
Ke Bang Ruhut.
Tadi ada dua.
Ada dua pertimbangan.
Pertama mengenai mekanisme.
Ataupun mengenai kepastian hukum.
Yang kedua adalah.
Semua udah setuju nih ya.
Lalu Bang Luhut.
Melihat ini seperti apa?
Ada syaratnya permohonan daripada lawyernya.
Lawyer itu kan bisa on behalf ya.
Mengatasnamakan kliennya.
Karena udah dikasih kuasa.
Seperti kalau adik saya.
Gimana ini yang lain-lain itu?
Jadi bikin rame lagi kan.
Dia ketua umum PBB.
Dan sampai sekarang juga.
PBB masih ada di Pak Prabowo.
Tapi sebagian besar PBB.
Udah ikut Pak Yusril.
Karena dia ketua umum.
Wah, jadi politik.
Ini kan semua kuncinya di siapa?
Kita berterima kasih punya presiden.
Tapi secara mekanisme hukum.
Seperti apa yang tadi dikatakan oleh Bang Ali.
Apakah ke depan nanti?
Kalau udah semua syarat.
Ini kan syarat semua udah.
Kan ini ada tim.
Bukannya Pak Yusril.
Udah memenuhi kok.
Tinggal permohonan itu.
Pak Yusril baru kasih sekarang.
Kalau terkait dengan momentum.
Untuk mendapatkan simpati.
Dari kaum pemilih muslim di Indonesia.
Yang sebelumnya boleh jadi.
Ataupun belum tercakup.
Oleh dipilihnya Maruf Amin.
Saya heran kalau orang bilang pemilih muslim.
Banyak muslim mendukung dia.
Pak JK Muslim.
Jangan klaim Muslim itu hanya sebelah sana.
Lebih banyak muslimnya.
Kalau mengenai Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Tunggu tanggal mainnya.
Aku punya keyakinan kok.
Ya, dia seorang ulama besar loh.
Ketua Umum MUI.
Buktinya kemarin masalah terorisme.
Lihat jawaban Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Bang Ali ada tanggapan terkait hal ini?
Kemudian juga mengenai kenapa pemilih muslim masih menjadi salah satu barometer dari keberhasilan nanti di tim Jokowi Maruf.
Yang pertama gini.
Yang kedua adalah kita tidak bisa meninggalkan atau melupakan ketika terjadi ada 2016 itu aksi bela Islam.
Itu tidak bisa kita pisahkan.
Karena itu jarak terlalu dekat.
Nah, terkait apa tadi kata Pak Ruhut.
Misalnya muslim di sana, muslim di sini.
Sebetulnya bukan terkait muslim yang di sana atau muslim di sini.
Tapi artinya terkait tanda kutip misalnya terkait ulama atau ustadz atau kiai misalnya yang diikuti oleh jamaah.
Misalnya sekarang kan seperti saya katakan tadi.
Ketika 2016 itu ada kejadian aksi bela Islam.
Di mana bahkan ratusan ulama gitu kan.
Dan dibarengin dengan jutaan umat Islam.
Ketika di Monas itu mendatangi istana untuk berjumpa Pak Jokowi pada waktu itu.
Nah, ketika itu kan Pak Jokowi tidak menemui mereka gitu loh.
Bahkan saya pada saat aksi bela Islam itu pun kebetulan saya Muslim, saya ngikutin gitu.
Artinya proses itu saya melihat itu.
Artinya ketika pada waktu itu misalnya kayak ulama-ulama yang apa namanya.
Pada waktu itu ikut aksi itu misalnya kayak Habib Rizik Sihab misalnya.
Nah, itu kan ketika pada waktu itu kan di apa ya namanya ya?
Representasi umat Islam itu kan kepada beliau kan sungguh besar.
Artinya kayak semacam kepada Habib Rizieq besar sekali.
Nah, ketika ada isu seperti itu.
Terkait opini yang berkembang di masyarakat.
Misalkan banyak berpendapat.
Pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini terkait dengan akan menariknya suara umat Islam.
Atau memecah suara umat Islam.
Kurang lebih seperti itu.
Kalau saya sih mengatakan tidak berpengaruh.
Karena saya bilang tadi ketika diangkatnya Kiai Ma'ruf sebagai ketua MUI.
Seperti kata Bang Ruhut tadi, tidak berpengaruh apa pun.
Bahkan survei pun tidak mempengaruhi signifikan gitu loh terkait Kiai Ma'ruf diangkat jadi wapres.
Artinya cuma sekian persen, bahkan itu survei loh ya, real.
Itu data cuma sekian persen.
Jadi kalaupun mau dikaitkan dengan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir, menurut saya sih tidak berpengaruh terhadap elektabilitas Pak Jokowi.
Kita akan berbincang lagi setelah jeda berikut dan ingin melihat.
Sebenarnya mekanisme ya, Mas, saya pribadi masih mempertanyakan seperti itu.
Meskipun tadi akan dijabarkan apakah nanti akan ada dirjen sendiri ataupun kalapas untuk memberikan surat pembebasan penandatanganan dari Abu Bakar Basir.
Karena hingga saat ini Kalapas Gunung Sindur belum menerima surat permohonan itu.

Pak Yusril boleh ngomong begitu ya. Ini sama-sama mereka tim pengacara dari Basir kan lain-lain komentarnya. Jadi udahlah kita bersabar aja. Itu.
Tadi filosofi Jawa itu paling baik. Kita bersyukur, terima kasih kepada Tuhan, mayoritas rakyat Indonesia ini suku Jawa. Ojo kesusu. Oke. Jangan kita mendahului lah, bersabar. Ya, tapi kalau Bang Ali tadi saya menarik ya terkait dengan mekanisme lagi kepastian hukum.
Kemudian prosedural yang sebenarnya tidak bisa dipandang sebelah mata karena akan menimbulkan polemik nanti ke depannya.
Bagaimana seharusnya presiden ataupun pihak hukum yang berlaku di negara ini untuk memperlakukan kasus ini?
Secara aturan undang undang kan sudah jelas ya.
Misalnya terkait pembebasan bersyarat, syarat-syaratnya seperti apa itu jelas semua.
Seandainya pun misalnya gerasi syaratnya pun ada diatur di undang-undang dasar gitu kan.
Jadi saya cuma apa ya, sebagai praktisi hukum cuma berpesan jangan sampai hal-hal seperti ini menjadi bumerang di kemudian hari.
Kenapa? Karena yang namanya proses hukum ini kan pastikan ketika terjadi di satu orang, katakan keistimewaan.
Pasti orang-orang besok yang berbuat yang sama bahkan di posisi sama pun akan menuntut juga.
Kayak pengajuan SP3 misalnya, kayak kemarin tersangka.
Ketika yang satu dibolehkan, semua ngikut semua gitu loh.
Nah, sama kayak dengan hal gini gitu loh.
Jangan sampai, saya saran tadi seperti saya bilang, Pak Jokowi itu ingin kebijakannya oke.
Kita semua sepakat demi kemanusiaan, kayak saya bilang tadi.
Sepakat kok kita semua itu tidak ada perdebatan terkait usia dan terkait kesehatan beliau.
Tapi jangan, apa ya namanya, aturan kita ini sudah jelas, jangan sampai melanggar hukum gitu loh.
Presiden memang betul sah mempunyai kebijakan itu gitu.
Tapi jangan sampai melanggar hukum gitu loh.
Karena kayak saya bilang tadi, dalam proses seperti ini, nanti yang akan menandatangani surat pembebasan ini itu siapa?
Itu menjadi pertanyaan karena produk itu beda-beda.
Kalau presiden ya produknya ya pasti misalnya kayak apa tuh perpres, kepres gitu kan.
Sifatnya kan begitu produk presiden.
Kalau yang Dirjen Pas misalnya apa itu bagaimana.
Itu yang menjadi nanti pegangan orang ke depan.
Nah, itu maksud saya tadi, jangan berdasarkan pertimbangan kemanusiaan terus kita melupakan aturan hukum yang sudah kita laksanakan selama ini gitu loh.
Menjadi ketidakadilan hukum itu menjadi lebih rancu ke depan.
Semua menuntut gimana?
Kalau misalnya kayak kata Pak Joki, kata Pak Ruhut, ajukan, ajukan, ajukan.
Lah kalau semua mengajukan terus alasan yang sama demi kemanusiaan.
Pertanyaannya, apa Pak Jokowi akan mengabulkan semua itu?
Enggak persyaratan.
Ini harus.
Persyaratan harus dipenuhi, udah 2/3.
Janganlah itu yang di Bogor tuh mukuli anak-anak langsung.
iya itu harus
Jadi syarat-syaratnya harus.
Udahlah, nggak usah dikhawatirkan lah. Profesor Dr. Ishak Mahendra.
Ahli yang gitu.
Itu pasti, Bang.
Kalau kita terlalu mengajari yang namanya Profesor Isra Mahendra.
Sama aja dengan kita ajarin ikan berenang.
Tapi ada satu hal. Nggak usah ikan itu diajar berenang.
Walaupun dia profesor tetap manusia.
Manusia tidak luput lupa.
Artinya kita boleh berbangga diri dengan gelar kita.
Tapi kan aturan hukum itu ya namanya manusia suka lupa, keselip.
Ada aturan-aturan lain yang mengatur.
Bahkan sampai detik ini pun kayak saya bilang tadi.
Tidak ada dalam pertimbangan hukum itu dasarnya untuk membebaskan orang.
Dasarnya itu kemanusiaan.
Dan menjadi lebih parah lagi seandainya pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir ini.
Dengan alasan kemanusiaan nanti dijadikan alat kampanye.
Justru tidak manusiawi lagi lah kebijakan itu.
Bang Luhut ada tanggapan mengenai ini?
Produk hukumnya yang sekarang masih sulit.
Tadi kan semua akhirnya buntutnya kan takut jadi.
Waduh, orang makin simpatik.
Udah Pak Jokowi sholat lima waktunya bagus.
Ya, ambil wudhu nggak pernah salah.
Pasti dong semua umat Islam kan di belakang beliau. Ya.
Tambah lagi masalah ini.
Jadi ada kekhawatiran dari kubu sana itu aja.
Tapi kalau Ali enggak kok.
Ali saya lihat dari tadi komentarnya bagus.
Dia terima kasih.
Awal pembukaan kan dia berterima kasih sekali dengan Pak Jokowi.
Pak tokoh ulama kita dari Solo.
Sudah dijawab permohonan Pak Yusril.
Tapi mungkin yang lebih ditekankan dari Bang Ali tadi.
Adalah mengenai mekanisme dan prosedur hukumnya nih Bang.
Bisa menjadi bumerang buat Jokowi sendiri.
Saya bilang kita tunggu aja.
Ya, artinya kan itu saya bilang tadi.
Artinya kan Pak Ruhut, praktisi hukum, ada Bang Yusril.
Coba ingatkan lagi tentang terhadap Pak Jokowi.
Jangan sampai apa namanya sahwat kebijakan ini yang bersifat ingin.
Di tahun politik ini menjadi blunder gitu.
Karena seandainya pun katakan begini.
Katakan ini dikabulkan gitu.
Dengan syarat apa namanya kemanusiaan.
Kalau kita berandai-andai, sumpama gitu ya.
Pak Prabowo besok jadi presiden gitu.
Terus tiba-tiba ada hal seperti ini.
Yang dasar hukumnya nggak ada.
Mau siapa pun presiden katakan ke depan juga.
Pasti kan menjadi rancu.
Pak, kemanusiaan, Pak, saya udah tua, saya udah sakit.
Jadi artinya kayak saya bilang tadi.
Tidak ada perdebatan terkait alasan itu.
Tapi harus ada aturan yang berlaku.
Nah, kalau itu tidak ada aturannya.
Terus tiba-tiba dikeluarkanlah keputusan ini.
Itu bisa indikasi Pak Jokowi itu melanggar hukum.
Karena apa? Tidak ada produk hukumnya gitu loh.
Nggak ada aturan hukumnya.
Padahal negara kita negara hukum.
Bukan negara kekuasaan.
Artinya jangan menjadi, walaupun kita berkuasa.
Jangan menjadi kayak kewenangan itu suka-suka gitu loh.
Syarat Pak Basir sudah memenuhi.
Ya udah apa.
Terkait 2/3.
Kok ngomong yang aneh-aneh terus dari tadi? Apa yang
Apa yang tetapinya?
makanya dengar dulu
Ini kau lucu dari
Apa tetapinya? Silakan.
Ya kan? Syarat surat pernyataan.
Itu tidak ditandatangani oleh Itu belum.
Berdasarkan media belum.
tpm pengacaranya pun belum.
Dan bahkan ada kecenderungan tidak mau.
Bahkan Prof. Rusil pun menyatakan sendiri.
Tidak mau menandatangani surat pernyataan itu.
Enggak itulah.
Kalian susah maju.
Ini sampai detik ini, Bang Ruhut.
Media itu mengatakan seperti itu yang dikutip.
Apa Anda berani mengatakan media itu hoax?
Atau Pak Yusril Hoax?
itu yang dikatakan pak yusril
Belum sampai apa ya, final dia keluar nanti merdeka.
Kita nggak usah bahas lah, capek.
Justru itu yang kita bahas sekarang, Bang Ruhut.
Terkait aturan aturannya itu.
Jadi maksud saya gini.
Jangan kita terhadap kebijakan itu melanggar hukum gitu loh.
Nggak ada hukum yang dilanggar.
Kau aja yang dari tadi merasa melanggar.
Kan saran saya kepada Bang Ruhut.
Kalau bisa kebijakan itu jangan sampai melanggar hukum.
Karena akan menjadi bumerang ke depan.
Gini, nggak usah kau ajarin ikan berenang ya. Ya.
Kau ini kayaknya lagi ngajarin ikan berenang.
Ini Profesor Yusril kok.
Udahlah, nggak usah ya.
Semua orang lingkungan Bapak yang dia ahli hukum.
Pasti menjaga Pak Jokowi lah.
Nggak usah khawatir.
Ya, mudah-mudahan seperti itu.
Tapi kan fakta yang terjadi sekarang ini.
Kau ngomong mudah-mudahan.
Nggak bisa, mudah-mudahan fakta.
Mudah-mudahan kayak Bang Ruta.
Tadi kan menunggu putusannya mudah-mudahan.
Berarti kan ada harapan.
Tapi fakta yang sekarang saat ini.
Pembebasan bersyarat judulnya.
Tapi di statement Bang Yusril itu tidak ada syarat.
Ini menjadi kontradiksi.
Khususnya di praktisi hukum ya.
Kita tidak berbicara opini masyarakat.
Khususnya di orang orang hukum.
Ini menjadi rancu.
Kitab kita belajar itu kitab hukum.
Kalau misalnya kita melakukan sesuatu.
Tidak ada dasar hukumnya.
Dia melanggar hukum.
Terima kasih Abang.
Bukan opini yang kita kembangkan gitu.
Pendeknya gini ya.
Kau mungkin pidana ya.
Profesor Doktor Hukum Tata Negara.
Nanti dia pasti dengar.
Apa ya keinginan daripada.
Menteri Hukum dan HAM.
Bahkan dia pernah jadi.
Menteri Hukum dan HAM.
Apa yang disampaikan oleh.
Apa yang disampaikan oleh
Yusril itu akan dengar.
Dulu dia di kubu sana. Seperti itu.
Dulu dia di kubu sana.
dulu dia dikumpul sana kan
dikumpul prof sandi
Dia ngerasanin kita.
Apa pun mau pidana.
Perdata Tata Negara.
Dia tetaplah manusia.
Kalau ketika tidak ada aturan.
Dalam kitab hukum itu sendiri.
Itu menjadi lunturlah keilmuannya.
Ini sesama jeruk makan jeruk.
Dulu kan pendukung Pak Prabowo.
Pak Yusril sekarang ke kita.
Jadi adik aku ini rada gimana.
terima kasih pak arief
terima kasih pak arief
Perbincangan hari ini. Terima kasih.
Terima kasih.
Baiklah, CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali dengan informasi lain.
Dan informasinya adalah terkait dengan
2 hari setelah bentrok dengan Satpol PP.

Para pedagang kembali berjualan di trotoar.
Dan di bawah jembatan multiguna.
CNN Indonesia Prime News segera kembali. Dan untuk menyaksikan